Ya, selanjutnya masih jelang Asian Games 2018 setelah hari Minggu lalu diresmikan Presiden Joko Widodo.
Stadion Akuatik Gelora Bung Karno Senayan akan menggelar Indonesia Open Aquatic Championship.
Dari tanggal 5 hingga 15 Desember mendatang.
Kejuaraan ini sekaligus digunakan sebagai tes event untuk Asian Games 2018.
Kejuaraan kali ini akan mempertandingkan 4 cabang olahraga akuatik, yaitu
Renang, polo air, loncat indah, dan renang indah, serta satu nomor master swimming.
Diikuti oleh sekitar 2.000 atlet dari 8 negara, kejuaraan ini juga akan mempertandingkan level senior hingga kelompok umur.
Selain itu, event kali ini juga akan digunakan sebagai uji coba seluruh fasilitas di Stadion Akuatik GBK.
Yang akan digunakan untuk Asian Games 2018.
Panitia pelaksana juga akan mengundang delegasi teknis dari OCA atau Olympic Council of Asia.
Untuk menilai kesiapan Indonesia.
Selain sebagai tes event untuk Asian Games, kejuaraan kali ini juga akan digunakan.
Ajang seleksi pelatnas Asian Games 2018 dan SEA Games 2019.
Seluruh atlet renang terbaik Indonesia akan tampil di kejuaraan ini.
Termasuk juara SEA Games 2017 Siman Sudartawa, Triady Fauzi, Gagarin Atheniel, dan Indra Gunawan.
Selain itu, perenang-perenang muda Indonesia yang baru tampil di CH Group 2017.
Juga akan turut meramaikan kejuaraan kali ini.
Target khusus tidak ada, tapi seperti kita sampaikan tadi.
Bahwa ini adalah
Yang terbaik yang pernah kita miliki di Indonesia dalam sejarah ini adalah yang terbaik.
Jadi kita harapkan juga mereka betul-betul serius mempersiapkan dan tampil secara maksimal.
Agar kita juga bisa melihat, mengukur, bahkan mengevaluasi prestasi mereka.
Untuk bisa mencapai hasil maksimal.
Karena seleksi tim Asian Games ini juga jauh lebih berat persyaratannya dibandingkan seleksi SEA Games.